Sebentar ya, Put, ya.
Put, ibu tahu cinta pangeran ke kamu tuh besar dan tulus.
Tapi kamu sadar gak sih?
Kalau kita tuh gak sederajat sama pangeran.
Seandainya, Put, kamu terima cintanya pangeran, kamu bisa terima konsekuensinya.
Kamu bakalan menderita, Put.
Kalau ibu restuin aku sama pangeran, kita akan sama-sama berjuang, Bu.
Kalau kamu udah siap dan kamu janji jaga sikap, berarti Daddy akan atur dinnernya itu secepatnya ya.
Biar kita sama-sama, oke?
Kamu keberatan nggak kalau dinnernya di change to lunch?
Ya terserah Daddy aja sih. Ya, aku ikutin rencana Daddy deh. Siap.
Ya kan, jadi kan kalau misalnya kita ngobrol dari siang sampai malam kan lebih enak.
Jadi kamu kan bisa ngobrol juga sama anaknya temennya Daddy itu loh.
Daddy yakin kamu bisa akrab kok.
I hope semua ini berlalu dengan cepat.
Karena habis makan bareng temen Daddy dan anaknya.

Biasanya Putri selalu gak peduli kalau aku membahas soal laki-laki yang mendekati dia.
Tapi kali ini sikapnya beda.
Apa Putri benar-benar jatuh cinta ke pangeran?
Bagaimana ya caranya supaya aku bisa melarang Putri berhubungan dengan pangeran?
Karena aku gak mau Pak Alex nantinya akan menyakiti perasaan Putri kalau tahu anaknya dan Putri punya hubungan khusus.
Bu.
Sebentar ya, Put ya.
Selamat siang, Bu Nawang.
Soal ajakan saya untuk makan malam bersama anak anak kita.
Bagaimana kalau diganti jadi besok siang?
Karena saya merasa waktu makan siang lebih lama dan anak-anak kita jadi punya banyak kesempatan untuk saling bicara.
Saya akan coba bicarakan ini ke Putri.
Nanti kalau Putri setuju, secepatnya saya akan kabari Pak Remon.
Ada hal yang mau ibu sampaikan ke kamu, sayang.
Ada apa, Bu?
Tadi Pak Remon WhatsApp ke ibu.
Katanya dia mau ngajakin kita makan siang besok untuk bisa ketemu anaknya juga, sayang.
Ya, kenapa makan siang? Karena waktunya kan lebih lama.
Jadi paling enggak kamu bisa lebih lama kan ketemu anaknya untuk bisa lebih kenal sayang.
Gue gak bisa bayangin apa yang akan terjadi kalau sampai ibu tahu ternyata Mel adalah anak dari Om Raymond.
Orang yang selalu nekan hidup gue.
Apa gue ajak pangeran ya?
Seenggaknya Mel akan lebih menjaga sikap kalau ada pangeran.
Justru Mel akan lebih marah kalau pangeran datangnya bareng gue.
Lo masih bete sama Atta?
Masih bete lah.
Gimana gue gak mau bete, si Ata ngebelain gue di depan sobi-sobinya itu.
Kan Atta sama Pangeran itu kan temenan udah lama.
Ya tapi kan sekarang keadaannya beda, Riz. Gue tuh udah jadi pacarnya Atta.
Harusnya Atta lebih belain gue dong ketimbang sobi-sobinya itu.
Kok lo malah senyum-senyum sih, Riz? Kenapa? Mau ngeledekin gue, mau bilang gue posesif, gitu?
Rizky, kenapa sih lo berhenti mendadak?
Cit, mendingan lo turun deh.
Kelarin urusan lo sama Atta.
Kok males sih?
Jelasin satu sama lo, biar gak salah paham.
Gak mau, males.
Udah turun. Bentar, bentar, bentar aja, bentar, bentar.
Gue harus jelasin sama lu biar semuanya clear.
Kok males sih?
Tak, lu juga santai dong, jangan kasar sama cewek.
Pengen kasar serius, gue tuh pengen ngejelasin sama dia.
Biar dia gak salah paham sama sikap gue yang tadi.
Gue anter lu pulang deh.
Mending lo dengerin Ata.
Ikut pulang bareng dia.
Tuh, bener apa yang dibilang Rizky.
Lo gak mau kan masalahnya jadi berlarut-larut?
Kalau bisa diselesaikan secara baik baik, kenapa enggak sih?
Nah gitu dong, mau luluhnya cepet.
Jadi kan makin cantik.
Udah, tapi tas gue di dalam.
Yaudah, ntar gue ambilin. Ambilin.
Kamu gak apa-apa ibu tinggal ke apotik dulu beli obat.
Kan obatnya udah mau habis ya kan?
Gak apa-apa, Bu.
Ibu tinggal nih ya.
Kalau kamu kenapa-napa atau ngerasa badan kamu gak enak.
Kamu langsung telpon ibu ya.
Gue tinggal dulu ya sayang.
bu kamu badass
Ada yang ketinggalan, Bu.
Putri usus goreng.
Kalau ibu lihat lo di sini gimana?
Kan gue mau jenguk lo.
Lagian tadi gue lihat kok ibu udah pergi.
Tapi please, pulang aja ya.
Jangan usir gue ya.
Putri usus goreng.
Lo mau kan ikut sama gue sebentar?
Kalau gue ninggalin rumah nanti ibu khawatir sama gue.
Lagian kan kondisi gue juga kayak gini.
Gue janji kok gak akan lama.
Saya nggak nyangka bisa ketemu di sini.
Saya juga nggak nyangka kalau Pak Raymond ada di sini.
Sedang apa, Pak?
Saya lagi cek karyawan di sini.
gimana kan saya harus cek semuanya
Semuanya. Pak Raymond nggak.
Pernah berubah ya.
Selalu turun tangan sendiri untuk mengecek usaha Bapak.
Pak, Bapak tahu nggak?
Saya sangat beruntung sekali.
Karena saya bisa bekerja sama dengan perusahaan Bapak.
Sama-sama, terima kasih loh.
Lagi apa di sini, mau meeting?
Iya, saya mau meeting.
Lex, dari tadi aku nanya sama kamu, kamu belum jawab.
Sebenarnya aku ke sini mau diketemuin sama siapa?
aku mau ketemu siapa
Kamu tenang aja, Lydia. Nanti kamu juga pasti tahu kok.
Iya, tapi siapa? Aku penasaran.
Kamu pasti kenal sama orangnya. Yang jelas aku butuh bantuan kamu.
Supaya dia mau jadi investor di perusahaan aku.
Aku makin gak ngerti, Lex.
Yaudah, silakan lanjutkan. Ya. Ya.
Ya, mari.
Dia kan pengusaha ternama yang aku kelola bisnisnya.
Lex, kamu sengaja jebak aku di sini. Iya.
Justru aku butuh bantuan kamu untuk bisnis aku.
Selamat siang, Pak Rusdi.
Selamat siang, Pak Alex.
Siang, Pak Rusdi.
Ibu kenal dengan Pak Alex juga?
Kebetulan Bu Lydia ini rekanan bisnis saya sudah lama, Pak.
Silahkan duduk, Pak.
Baik, terima kasih, Pak.
Jadi boleh kita langsung ke topik pembicaraan kita, Pak?
Bagaimana menurut Bapak soal proyek yang saya tawarkan ke Bapak kemarin itu?
Apa Bapak setuju untuk ikut berinvestasi di proyek saya?
Sebenarnya saya masih mempelajarinya, Pak.
Pak Rusdi nggak perlu khawatir.
Saya bisa pastikan kalau saya tidak akan mengecewakan Bapak.
Pak Rusdi boleh tanya sendiri sama Ibu Lydia.
Dia sudah lama menjadi rekanan bisnis saya dan tahu persis bagaimana kinerja saya, Pak.
Kamu buat aku harus ikut bertanggung jawab demi mendapatkan aliran dana investasi dari Pak Rus.

Aku yakin Pak Rusdi nggak akan ragu lagi untuk menginvestasikan dana ke perusahaan.

Pak Rusdi? Kenal sama mereka?
Sedang membicarakan apa?
Kebetulan Pak Alex ini mengajukan proposal.
Kepada saya supaya saya bisa berinvestasi.
Ke perusahaannya Pak Alex.
Mau investasi sama mereka.
Dana saya saja sudah saya tarik semua dari perusahaan dia.